Sarpala, kau jangan membuat kekacauan di kerajaan kekuasaanku. Akhirnya.
Serpala, kau jangan membuat kekacauan di kerajaan kekuasaanku.
Akhirnya kau keluar juga, Patih Jalu.
Cepat serahkan serbuk ajaib itu sebelum aku hancurkan kerajaanmu ini.
Lebih baik aku mati daripada aku harus menyerahkan serbuk abadi itu.
Apa yang terjadi?
Ini ada yang bernama Sarpala yang mengganggu daerah ini.
Lebih baik kakak ngelawan Sapara sekarang ya.
Biarkan aku di sini, Kang.
Terus bagaimana dengan kamu, Gayatri?
Aku akan baik-baik saja di sini.
Mereka lebih membutuhkan Kakang daripada aku.
Kakang, lebih baik Kakang pergi sekarang.
Mereka itu lebih membutuhkan Kakang.
Kakang harus mencari 4 batu potongan biru lagi, Kang.
Aku akan menghadapi Sarpala.
Dan aku berjanji akan kembali ke sini lagi.
Kasih.
Gadis. Jangan, Ningsih. Jangan kamu
Serahkan serbuk.
Berlutut di kakiku.
Jangan kamu remehkan martabat kerajaan Majalaya.
Aku rela melakukan apa pun.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kamu tidak apa-apa, Nak.
Terima kasih, Kisanak.
Kami datang ke sini.
Hanya untuk mencari.
Sarpala baru aja dari kerajaan ini.